Ya, kita beralih ke berita kota.
Penyelesaian pembangunan frontage road barat Jalan Ahmad Yani, Surabaya terus dikebut.
Selasa siang, Dinas PU berhasil membebaskan 5 persil dari 9 persil bangunan yang tersisa di kawasan Bundaran Dolok.
Pemkot Surabaya menargetkan tahun ini pembangunan frontage road barat tuntas.
Dengan mengerahkan dua alat berat, Dinas Pekerjaan Umum Bina Marga Surabaya akhirnya.
Meratakan 5 di antara 24 persil bangunan yang ada di kawasan Bundaran Dolok, Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Dari 24 persil yang ada, 9 di antaranya sudah dibebaskan oleh Pemkot.
Sementara sisanya akan dilakukan sistem konsinyasi untuk segera dilakukan pembebasan lahan.
Pemkot Surabaya mentargetkan proyek Frontage Road Barat Jalan Ahmad Yani ini akan selesai pada tahun 2017 ini.
Jadi dari 24 bangunan yang ada ini baru 5 hari ini dibongkar.
Sedangkan yang 9 lagi.
Ini masih ada dalam proses pembongkaran. Memang ada yang harus melalui tahapan konsinyasi.
Dan itu akan tetap dilakukan oleh pemerintah kota.
Selesainya pengerjaan frontage road barat diharapkan dapat mengurangi kemacetan di Jalan Ahmad Yani.
Hingga mencapai 50%.
Frontage ini dibangun sepanjang 4,3 km dengan menelan biaya sampai 125 miliar rupiah.
Wahyu Pratama, Surabaya.